Kakanda Prabu, ya Allah, bangun Kakanda. Astagfirullahaladzim, Kakanda bangun.
tapi sejak mereka masih ada ustifra
Aku

Aku akan menang.
ini baru hasil rampukan yang luar biasa
Aku akan menang.

Bocah itu sengaja menggunakan.
Mengelabuhi. Tapi jejak mereka masih
Gusti Prabu. Seperti
Mereka lari ke arah.
Barat. Ah, Gusti Prabu Argadana.
Jangan biarkan mereka kabur. Kita harus bisa menangkap.
Mereka. Kejar dia. Ayo. Ini.
Yang lebih empuk lagi.
Sekarang beresin. Baik. Rupanya dia bukan orang.
Bedebah. Ke mana?
Kehilangan jejak. Hah? Tenanglah, Nyai. Aku yakin.

Aku tidak akan bisa tenang.
Selama musuh-musuhku berkeliaran di luar sana.
Ampun, Gusti Prabu.
Ampunilah aku, Gusti Prabu.
Yang sudah tersesat di tengah.
Hutan belantara seperti ini.
Apa tujuanmu sebenarnya?
Jika ingin merampok, aku tidak punya apa-apa.
Oh, justru kau punya sesuatu.
Yang sangat luar biasa.
Yang tidak dimiliki orang orang lain.
Cantik seperti bidadari.
Dia Ki Sambernyawa bukan?
Penjahat yang mencegatku tempo hari.
Aku sangat tergesa-gesa, Kisanak.
Kalau kau ingin pergi.
Tapi tentunya dengan aku.
Jangan macam-macam, Kisanak.
Aku hanya punya sesuatu.
Itu adalah kisah bernyawa.
Kita harus menyelamatkan orang itu.
dengan wanita yang terkenal dengan kita ini
Sekarang giliran aku.
Hei, jangan lari!
Siap.
lihat lokasi presiden
rasanya lebih baik
Siapa?
Berani yang menghadang.
Keroyokan.
Akan kubalas kalian.
Alhamdulillahirobbilalamin ya Allah. Putraku.
Putraku! Putraku Kian Santang!
Ibunda. Putriku Rara Santang.
Bunda. Ibunda, alhamdulillah rabbil alamin, Ibunda baik-baik saja. Ibunda baik-baik saja, nak. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kami mencari ibunda ke mana-mana. Terima kasih ya Allah. Alhamdulillahirobbilalamin. Allah mempertemukan.
Kita semua di sini.
Perkenalkan Bunda, ini Raden Arakiba, pangeran dari kerajaan.
Galuh. Dan ini Nyai Endang Gelis. Ia teman Raka Walangsungsang.
Benar, Ibunda. Mereka lah yang sudah membantu kami selama ini. Alhamdulillah. Terima kasih.
Banyak atas bantuan kalian. Putriku, putraku, lalu bagaimana dengan ayahanda kalian?
Ibunda mendengar ayahanda kalian akan dihukum gantung oleh Argadana. Bunda, tenang saja.
Ayahanda Prabu sudah di tempat yang aman. Selamat. Alhamdulillah. Lantas di mana ayahanda kalian?
Ayo ikut aku. Mari, mari Bunda. Baik, Nak.
Kanda, Kanda bertahanlah, Kanda.
Ayahanda Prabu.
Bangun, Kakanda.
Yunda Subanglarang.
Hanya kamu yang mencemaskan.
Keadaan Kanda Prabu.
Hanya kamu yang menyayangi.